Kepadatan penumpang kereta rel listrik tujuan Jakarta menjadi tempat yang beresiko tinggi untuk penularan virus corona.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengungkapkan adanya 3 orang sampling yang dinyatakan positif virus corona.
Di samping 300, dari 300 berharap tidak ada, ternyata ada 3 positif.
Tidak diberhentikan, maka minimal kepadatan. Jangan sampai sudah KRL-nya tidak diberhentikan, kepadatannya tidak diatur.
Tiga orang sampling ini menunjukkan bahwa pembatasan operasional kereta tidak efektif dan perlu ada tindakan yang tegas untuk mengurangi penyebaran virus corona di transportasi umum.
Bahkan Wali Kota Bogor mendorong upaya untuk penghentian operasional kereta komuter lain.
Harus ada evaluasi kebijakan. Kalau di dalam keretanya mungkin bisa diatur, tapi ketika mengantrinya ini sulit diatur.
Personnya menurut saya mah harus dievaluasi, tetap harus dievaluasi, tidak bisa tidak.
Idealnya di stop ya. Tapi kalau tidak ya silakan, ada opsi-opsinya tadi.
Sementara itu, menanggapi pasien yang dites positif corona, PT Komuter Komuter Indonesia memperketat protokol kesehatan penumpang kereta dengan menerapkan aturan baru terkait physical distancing.
PT KCI tidak akan memberangkatkan kereta jika penumpang tidak menaati aturan maksimum 60 orang per kereta.
Selain itu, untuk antisipasi di stasiun, PT KCI juga menambah tempat cuci tangan di area stasiun.
Jika sebelumnya hanya ada di dalam toilet, kini disediakan di titik-titik padat lalu lalang penumpang yang telah diterapkan di 40 stasiun.
PT KCI melakukan terus mengupayakan berbagai langkah antisipasi.
PT KCI ini sejak awal selalu mengikuti protokol pencegahan COVID-19 di transportasi publik.
Dan juga yang paling utama adalah senantiasa berupaya menerapkan physical distancing dengan semaksimal mungkin.
Transportasi umum kereta rel listrik menjadi sarana utama bagi para pekerja yang berasal dari luar Jakarta.
Pada masa PSBB, kereta Commuter Line tidak bisa menghentikan operasi karena masih banyak penumpang yang harus bekerja menggunakan
Kereta. Tim Liputan CNN Indonesia.